Apakah di antara kita masih ada yang mengganjal di hati?
Kesalahan apa yang masih belum termaafkan?
Ini saya lihat darahnya belum surut, Pak.
Dia mendapat hukuman seperti itu di dunia.
Karena perilakunya selama hidup, dia menjalani banyak orang.
Sebelum kamu mengurungkan niat kamu untuk menghancurkan masjid ini, Mas.
Nanti Allah marah sama kamu, Mas.
Siapa yang marah? Hah?
Seharusnya aku yang marah.
Masjid ini dibangun pakai uang aku.
Pergi kamu dari sini.
Mas, jangan, Mas.
Robohin masjid ini, Mas.
mau ngapain kalian disini lagi ya
Eh, Pak Mahmud.
Masjid ini dibangun pakai duit gua.
Gua mau hancurin, mau apain terserah gua.
Ah, udah, hancurin buruan. Halangi mereka semua. Allah!
Parma.
Tolong hentikan niat kalian untuk menghancurkan masjid ini.
Udah, hancurin buruan.
Allahu Akbar!
Aduh, apa itu Pak Arman?
Ya Allah.
Bangun, Pak.

Baiklah Mbak Lastri, kita sebagai Muslim, cobalah kita sejenak berkontemplasi.
Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Mari kita mengintrospeksi diri sebelum kita disidang, diadili oleh pihak yang lain.
Seandainya kita ada di posisi Pak Arman, apakah kita bersedia?
Semesta tidak memaafkan kita.
Tentu kita ingin semua, bahkan semesta memaafkan kita saat ajal menjemput kita.
Ketika ruh terpisah dari jasad kita, lalu kemudian yang tersisa adalah memori buruk tentang kita.
Ingatan-ingatan yang tidak baik tentang kita.
Lalu ajal itu datang menghampiri kita penuh dengan kemurkaan.
Malaikat mencabut nyawa kita penuh dengan kemurkaan.
Tentu kita tidak bersedia hal itu terjadi kepada kita.
Dengan segala hormat, dengan segala kerendahan hati.
Saya atas nama Mbak Lastri dan segenap keluarga daripada almarhum.
Meminta kemurahan hati dari hadirin, hadirat, muslimin, muslimat.
Untuk memaafkan segala kesalahan almarhum.
Bagaimana muslimin, muslimat, apakah dimaafkan?
Terima kasih banyak atas kemurahan hatinya.
Bagaimana ini?
Kenapa masih seperti ini, Pak Ustadz?
apakah di antara kita
Apakah di antara kita masih ada yang mengganjal di hati?
Kesalahan apa yang masih belum termaafkan?
Ini saya lihat darahnya belum surut, Pak.
Dia mendapat hukuman seperti itu di dunia.
Karena perilakunya selama hidup.
Dia menjalani banyak orang.
Kakek sakit, kek?
Kakek kan udah tua, harus istirahat, kek.
Tapi kalau kakek tidak bekerja,
Siapa yang mengurus sawah-sawah kakek yang luas ini deh?
Saya ada 1,5 juta, kakek ke dokter aja.
Terima ya, Ger.
Aduh, uang sebesar ini.
Bagaimana urusannya ini, Den?
Anggap aja ini rezeki jatuh dari langit.
Terima kasih, Den.
Kek, kalau gitu saya pergi dulu.
Ya.
Dobrak aja udah.
Masih ingat nggak muka saya?
Terima ya, Ger.
Aduh, uang sebesar ini bagaimana urusannya ini deh?
Waktu itu kakek pinjam uang saya 1,5 juta di pinggir sawah, inget nggak?
Saya punya utang 1,5 juta.
Bukankah waktu itu uang sumbangan karena saya sakit?
Mana ada kayak sumbangan.
Kakek Naim dikejar rentenir.
siapa yang melanggih itu
Buat pengobatannya kakek.
Zaman sekarang mana ada yang gratis?
Saya tidak merasa punya utang.
Botak gondrong, bawa masuk.
Sudah jadi milik saya.
Jangan diambil, Pak.
Itu satu-satunya milik saya yang tersisa.
Kalian akan dapat balasannya.
Akhirnya tanah ini jadi milik aku.
Ini surat tanahnya Kenaim.
Udah jadi milik kita.
Katanya sih sawahnya subur, tapi kayaknya.
Mendingan aku bangun rumah deh buat Mutia.
Bukannya kakek Naim itu.
Punya cucu namanya Ayub.
Dia anak yatim piatu, Mas.
Masa kamu rampas juga tanahnya?
Jangan sembarangan ngomong kamu ya.
Dia itu pinjam uang aku 1,5 juta, udah lewat tempo lama banget.
Dia pinjamnya cuma 1,5 juta, terus kamu mau ambil tanahnya.
Hah? Mau apa? Mau ceramah?
Ikut campur aja sih kamu.
Udah sana masuk.
Saya benar-benar minta tolong.
Maafkan suami saya.
Biar jenazah suami saya bisa dikuburkan, kakek.
aduh ini kacau banget
aku mau tidur
Sampai jumpa lagi.
aku mau tidur